Wah, mah tunggu dong, gimana aku bisa terima aja?
Yang ada sekarang dia semakin melunjak.
Papa tahu sendiri kan, CCTV kampus diawasin sama petugas LPSM.
Aku mana bisa nyuruh-nyuruh dia sekarang.
Kan kamu sendiri yang bilang kalau si Putri itu masih punya utang sama kamu.
Terus kalau dia udah gak kuliah lagi di situ, gimana kamu mau nagih utangnya?
Udah mendingan kamu beresin aja utang dia.
Kamu urusin itu dulu.
Udah, gak usah hubungan lagi sama dia.
Kok ada logo kampusnya Putri?
Ini surat apa ya?
Ini tadi ibu temuin jatuh dari saku celana kamu.
Untung ibu belum baca isinya.
Ibu lihat ini ada logonya kampus kamu, takutnya penting.
Itu nggak penting kok, Bu.
Tapi kok kayaknya surat penting kok.
Suratnya beneran gak penting.
Ini tuh sampah tadi mau dibuang.
Cuman aku lupa.
Ini bajunya biar aku aja yang cuci ya, Bu.
Ibu makan aja.

Untung aja tadi langsung aku ambil suratnya.
Kalau nggak pasti ketahuan sama ibu.
Tapi kenapa aku buang di tempat sampah samping meja makan?
Makan.
Kamu dikeluarin dari kampus.
Ibu.
Gak usah baca surat ini.
Tadi kamu bilang surat ini sampah.
Tapi isinya surat ini, kamu itu dikeluarin dari kampus.
Ini suratnya udah jadi sampah beneran, Bu.
Karena ini udah gak berlaku lagi.
Surat ini dirubah.
Ibu kan udah bilang kamu.
Kamu kan harus jujur ke ibu.
Lagian pun kalau kamu dikeluarin dari kampus, ibu gak marah.
Aku tuh gak dikeluarin, Bu, dari kampus.
Ini tuh suratnya.
Udah dianulir, udah dirubah.
Karena semuanya udah diselesain sama LPMS.
Tadinya aku emang mau buang surat ini karena aku gak mau ibu baca.
Lagian kalau aku dikeluarin dari kampus,
Kan kampus juga yang rugi, Bu.
Karena mereka ngeluarin salah satu mahasiswi mereka yang paling berprestasi.
Prestasi. Ya kan, Bu?
iya kan bu
Kamu tuh bisa aja, Put.
Meskipun Putri bisa senyum dan gak kelihatan ada masalah.
Aku masih tetap ngerasa kalau ada sesuatu yang disembunyiin Putri.
Sayang aku gak bisa dengar suara hati ibu.
Padahal di saat-saat kayak gini.
Aku pengen banget tahu.
Apa yang ibu rasain.
Ibu jangan mikir yang macem-macem ya.
Aku gak dikeluarin kok dari kampus.
Ya udah kamu makan.
Seandainya aja ayah kamu masih ada, Put.
Kamu gak akan perlu mengandalkan beasiswa buat kuliah.
Karena ayah kamu tuh dulu memiliki segala.
tunggu maksud papa apa

kan papa yang bilang sendiri papa bakal handle semua ini
Tunggu, maksud papa apa?
Usus goreng gak jadi dikeluarin dari kampus.
Kan papa yang bilang sendiri papa bakal handle semuanya.
Kamu tenang aja lah dulu.
Jangan panik kayak gitu.
Wah, gimana aku bisa tenang?
Selama usus goreng itu masih ada di kampus.
Aku gak akan bisa tenang.
Dengerin, keputusan itu Papa ambil.
Itu untuk kebaikan kamu juga.
Karena kalau Putri sampai dikeluarin dari kampus itu,
Orang-orang pasti ngira kalau papa ada campur tangan di situ.
Lagian, posisi Putri itu kan korban di sini.
Aneh kalau tiba-tiba dia keluar.
Tetap aja, aku nggak terima.
Sudahlah Pangeran, kamu terima aja.
Pah, Pah, Pah tunggu dong, gimana aku bisa terima aja?
Yang ada sekarang dia semakin melunjak.
Papa tahu sendiri kan, CCTV kampus diawasin sama petugas LPSM.
Aku mana bisa nyuruh-nyuruh dia sekarang.
Kan kamu sendiri yang bilang kalau si Putri itu masih punya utang sama kamu.
Terus kalau dia udah gak kuliah lagi di situ, gimana kamu mau nagih utangnya?
Udah mendingan kamu beresin aja utang dia.
Kamu urusin itu dulu.
Udah, nggak usah hubungan lagi sama dia.
Gak bisa sih.
Fix, usus goreng itu emang menyebalkan.
Biar kayak gitu, buktinya temen kamu Rizky jauh-jauh datang ke kantor papa.
Cuma untuk belain Putri.
Ternyata Rizky ke kantor papa.
Hari ini hari terakhir gue bisa ke kampus.
Gue bingung gimana caranya supaya gue tetap bisa bertahan di kampus Bunga Bangsa.
Ini ongkosnya 10.000, Neng.
Masa iya gue harus bersimpuh di kaki pangeran dan minta maaf di depan banyak orang supaya gue bisa tetap kuliah di sini?
Keranjangnya Putri ketinggalan.
Ini pasti karena Putri ada masalah sama pangeran.
Dia pasti jadi banyak pikiran.
Coba aja masih ada kamu.
Mas.
Putri pasti gak sesusah ini.

Ternyata feeling lo bener.
Si Rizky ikut campur sama urusan gue.
Dia berani ngancem bokap gue.
Dia bilang kalau bokap gue sampai nggak cabut itu surat DO buat si usus goreng.
Dia mau blow up semua berita ini ke media.
Berani banget dia ngomong gitu ke bokap gue.
Wah, gila sih itu.
Anak seru banget.
Maksud gue nggak kayak gitu.
Gue gak nyangka aja gitu sama si Rizky bakal senekat itu.